Sekarang gini aja.
Lu cek ke sana, Ki.
Lu kan anak buah gue.
Mestinya lu nurut apa kata gue.
Ah, punya anak buah malas banget.
Sekarang gini aja.
Gimana kalau kita pantau?
Dari jarak jauh aja.
Nah, kalau memang dia benar-benar maling,
Baru kita gerak.
Mana mungkin ada pocong di dalam angkot.
Tapi urusannya Pak Rete sama Pak Iwan.
Biar aja mereka yang nyelesain.
Mereka teh kan udah dewasa.
Kalau kalian anak-anak ikut campur.
Gak akan bener urusannya.
Udah kalian mah tenang-tenang aja.
Yang Maha Pengasih dan Penyayang.
Jangan sampai Rafa ketemu hantu-hantuan lagi.
Kenapa kamu jadi malah bengong?
Udah yuk, kita pulang aja yuk.
Pulangnya malam bener, Neng.
Kagak ada yang jemput ya?
Sekarang setoran lancar lagi.
Saingan udah nggak ada.
Dari tadi diem aja.
Lagi sariawan ya, Neng?
Kagak usah takut, Neng.
Saya mah orang baik.
Neng, turunnya di mana?
Rudet aing mah lieur, kumaha carana coba?
Caranya untuk membuktikan kalau saya ini tidak salah.
Tapi memang saya tidak salah.
Rek dijejek kumaha oge moal bisa.
Tidak bisa dibuktikan.
Hah, sok rarudet kieu nya.
Kok wangi melati ya?
Kasian ada yang nangis.
Eh, jangan suuzon dulu.
Kalau sudah bau melati.
Terus ketemu yang nangis rambut panjang.

Ah, tapi masa sih Kunti?
Sungut disekolakeun.
Naon?
namam siapa pak
Kau.
Oh. Sip.
Aduh, Pak RT, Pak RT, kenapa, Pak?
Tangannya sendiri, cari sendiri.
Aduh, dengkul saya sampai nggak bisa gerak ini.

Ngapain di sini?
Kalau Pak RT ke sini.
Berarti sendiri yang di rumah.
Pak RT di rumahnya ada kuntilanak.
Tong nguruskeun eta kunti.
Iya, Pak. Siap, Pak. Yuk, siap.
Bella mana sih?
Jangan anak siluman.
April, Bella kenapa sih?
Tante, ada kuntilanak di rumah.
Di rumah itu.
Apa sih teriak-teriak?
Kuntilanak juga. Ih.

Karena kelakuan Pak RT yang suka ngirim pocong ke rumahnya Pak Iwan.
Urusan angkot ya angkot aja.
Jangan dikait-kaitin sama kuntilanak atuh.
Udah anak-anak.
jangan didengerin jangan didengerin
Ih, beneran. Ini tuh namanya Pak RT Kuala.
Biar Bu Messi yang disetanin.
Anak-anak mendingan nginep aja di rumah Bu Ranti yuk.
Aku mau pulang ah.

Gara-gara Pak RT penakut.
Lah kita sekarang kena getahnya.
Suruh ngeronda warawiri depan rumahnya lagi.
Males banget gue sebenarnya.
Coba tuh, perhatiin deh.
Itu orang apa orang ya?
Perasaan gue kok gak enak ya?
Itu bukan orang. Loh.
Ya udah, sekarang gini aja.
Eh, Semprul, lu kan anak buah gue.
Mestinya lu nurut apa kata gue.
Ah, punya anak buah males banget.
Sekarang gini aja.
Gimana kalau kita pantau dari jarak jauh aja?
Nah, kalau memang dia benar-benar maling.
Baru kita gerak, tangkap.
Setuju.
Cepet banget ngilangnya.
Lu jangan main-main. Ini lagi keadaan genting.
Ya si bos, siapa yang nyolek lagi ah.
Jangan kegeeran lo. Ya.
Belaga pilon lagi.
Nggak usah sosok ngebales deh.
Lu dicolek, lu juga ngakunya dicolek.
Tangan gua aja di depan.
Jangan-jangan di belakang kita. Jangan-jangan.